Setelah aku kehilangan mama. Maafin aku ya, Ma.

Aja yang ada di kuburan. Tapi omanya sendiri udah ada di sana. Oma sudah kembali ke Sang Pencipta. Dia udah.
Iya pasti. Insya Allah ya.
Makanya kita harus doain orang-orang yang sudah mendahului kita.
Semua orang-orang yang kita sayang yang udah meninggal lebih dulu.
Kita kirim doa dari dunia.
Doanya sampai ke mereka.
Biar mereka bahagia dan tenang di sana.
Ya udah deh, Tante.
Aku baru dapat kabar dari pengacara aku.
Kalau Reva berhasil kabur.
Nekat banget dia.
Aku jadi khawatir sama keselamatan Abi.
Kita tetap harus berwaspada.
Tapi percaya kalau polisi akan melakukan tugasnya.
Aku gak nyangka kalau Reva senekat itu.
Dia nggak takut kalau dia akan mendapatkan hukuman yang berat kalau dia berhasil ditangkap.
Orang sedepresi Reva itu bisa nekat ngelakuin apa aja.
ibu dulu kan
biar dulu ibu
Melihat Nisa sama Cherry.
Kamu mau sekalian pulang?
Udah malam juga nih.
Saya turut berduka cita atas meninggalnya Bu Retno ya.
Ya, ya udah.
Kamu yang tabah ya.
Aku tahu kamu dekat sama Bu Retno.
Bahkan kamu udah ngerasa Bu Retno itu.
Seperti ibu kamu sendiri.
Jadi kamu banyak-banyakin doa ya.
Dan itu yang dibutuhkan saat ini.
Insya Allah aku tabah kok, Mas.
Aku bersyukurnya di saat-saat seperti ini.
Ada kamu yang dampingin aku.
Meniup wajah alam.
Mataku tak berkedip menatap.
Tak bertepi pandang.
Bisakah aku menyentuh awan?
Makanya Dewi, aku pengen.
Aku pengen jagain kamu.
Kamu gak usah khawatir lagi soal masalah Reva semuanya.
Makanya aku pengen cepet-cepet nikahi kamu.
Supaya kita bisa mulai lembar baru, hidup baru.
Membawa Abi bersama kita.
Insya Allah, Mas.
Semoga Allah ijabah semua doa dan keinginan kita.
Senyumku melepas.
Mukena ini gak pernah aku sentuh.
Ini hadiah pernikahan Mas Bobi buat aku.
Sekarang aku merasa sendiri.
aku merasa sendiri
Mungkin dengan aku sholat.
Aku bisa merasa tenang.
Dan bisa doain mama.

Merasa berdosa, ya Allah. Ampuni hamba, ya Allah.
Soalnya Tante Dewi yang rajin sholat di sini.
Mah, kapan-kapan Cherry boleh ikut sholat.
Iya sayang. Nanti sholat bareng mama ya.
Dan Papa yang akan jadi imam untuk kalian berdua.
Mama mau ke mana?
Mama temenin Cherry tidur aja.
Cherry masih kepikiran sama Oma.
Mama tidur di sini ya.
Mau ke mana?
Papa tidur di kamar.
Cherry maunya ditemanin sama papa.
Nah, gini kan Cherry senang.
gak lebih gampang
Aku
siapa presidente yang spoke dekuan
semoga kita bisa berdu animus
saya hanya dia
karena belum jauh
Sampai jumpa.